Sejumlah kelompok masyarakat akan menggelar deklarasi 2019 ganti presiden pada Minggu pagi besok.
Gerakan yang diklaim diinisiasi oleh Mardani Ali Sera secara pribadi bersama Neno Warisman itu akan dihadiri ribuan orang.
Menurut salah satu relawan Gerakan 2019 Ganti Presiden, deklarasi tidak digelar di arena Car Free Day.
Maka deklarasi besok itu akan menjadi bukti bahwa ini adalah gerakan masyarakat secara ikhlas, secara umum.
Menjadi bukti ya bahwa sebagian masyarakat memang menginginkan untuk pergantian presiden pada tahun 2000.
Besok diperkirakan ada 6.000 sampai 10.000 yang hadir di Medan Merdeka depan patung aspirasi.